Kita awali news report dari Padang pasca diguncang gempa berkekuatan 6,5 dalam skala Richter pada Kamis pagi.
Aktivitas warga Padang di Sumatera Barat kembali normal siang ini.
Pada pagi hari sebelumnya, gempa sempat membuat panik warga Kota Padang hingga pasien rumah sakit dikeluarkan dari gedung.
Pusat gempa itu berada di pesisir selatan Sumatera Barat pada kedalaman 72 km.
Kepanikan terjadi setelah gempa berkekuatan 6,5 skala Richter mengguncang Kota Padang, Sumatera Barat, Kamis pagi.
Dari data BMKG Padang Panjang, gempa yang berkekuatan 6,5 skala Richter ini berpusat di pesisir selatan di kedalaman 72 km, 2, lintang selatan, 100,46 bujur timur laut.
Akibat gempa, seluruh pasien di Rumah Sakit M. Jamil Padang terpaksa dievakuasi keluar gedung untuk menghindari jatuhnya bangunan.
Karena gempa aja kenceng, suruh turun ke bawah semuanya. Hah? Lama.
Lama, gempanya lumayan lama, berasa banget.
Karena kan kita di lantai 3.
Dari data BPBD Damkar dan Tim SAR Kota Padang, belum ada laporan kerusakan maupun korban jiwa akibat gempa tersebut.
Randi Pangeran, Padang, Sumatera Barat.